Kepala BNPB meninjau lokasi terdampak gempa di Pulau Bawean, Gresik, Jawa Timur.
Akibat gempa Tuban yang terjadi Jumat lalu, ribuan rumah di Bawean rusak.
Kepala BNPB Letjen Suharyanto bersama PJ Gubernur Jawa Timur dan Bupati Gresik.
Meninjau langsung warga terdampak gempa di Pulau Bawean.
Gempa yang terjadi Jumat lalu menyebabkan ribuan rumah rusak.
Selain rumah, ratusan fasilitas umum dan tempat ibadah juga turut terdampak gempa.
Selain meninjau kerusakan, BNPB beserta pemerintah setempat menyalurkan logistik bagi warga.
Ribuan warga Bawean terdampak gempa berkekuatan 6,5 magnitudo.
Tanah lapang dan dataran tinggi tersebar di 16 desa di dua wilayah Kecamatan Pulau Bawean, Kabupaten Gresik.
Warga memilih bertahan di pengungsian karena merasa trauma dan khawatir terjadinya gempa susulan.
Pemkab Gresik bersama sejumlah sukarelawan dan tenaga medis juga membuka dapur umum.
Serta layanan kesehatan gratis bagi warga terdampak gempa.